Pemerintah terus berupaya menekan anggaran untuk beberapa proyek infrastruktur.
Seperti halnya proyek kereta semi cepat antara Jakarta dan Surabaya yang disebut akan memangkas anggaran senilai 30 triliun rupiah.
Kementerian Perhubungan berencana menggunakan jalur rel yang sudah ada atau existing untuk proyek kereta semi cepat Jakarta-Surabaya.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan jika rencana ini terrealisasi, maka pemerintah diprediksi menghemat anggaran dari 80 triliun rupiah menjadi 50 triliun rupiah. Kami juga melakukan suatu upaya agar operasi online sebagai pendamping
Selain itu, rencana ini dapat mempercepat tahapan pembangunan, namun penggunaan jalur existing berkonsekuensi menghilangkan pelintasan sebidang dan digantikan dengan jalan layang.
Sebelumnya pembiayaan pembangunan kereta cepat ini didukung oleh Jepang.
Kementerian Perhubungan belum bisa merinci bagaimana komposisi pendanaan proyek ini.